Kita ke informasi lainnya, sejak mulai diresmikannya pada 20 Desember lalu,
7 ruas tol baru yang menjadi bagian dari tol Trans Jawa.
Tol Transjawa dari Merak di Banten hingga Grati di Pasuruan.
Kini telah terintegrasi.
Jika semula masih difungsionalkan atau secara gratis.
Mulai tanggal 21 Januari besok.
Ketujuh ruas tol baru ini mulai dikenakan tarif.
Tol Trans Jawa dari Merak hingga Gati sepanjang 938 km.
Dan terbagi menjadi 4 klaster kini telah terintegrasi.
Tujuh ruas tol baru yang sebelumnya masih gratis sudah ditetapkan tarifnya.
Melalui keputusan Menteri PUPR.
Merak di Serang, Banten, hingga Grati Probolinggo, Jawa Timur.
Pengguna mobil pribadi membayar total sebesar Rp775.500.
Tarif ini berlaku mulai tanggal 21 Januari.
Namun demikian, hingga 2 bulan ke depan,
Pengelola jalan tol yang tergabung dalam Badan Usaha Jalan Tol atau BUJT.
Dengan biaya tarif tol tambahan sebesar Rp455.000 untuk golongan 1.
647.000 untuk golongan 2.
Dan 873.500 untuk golongan 3.
Meski lebih hemat dan cepat,
Namun Badan Usaha Jalan Tol juga mengingatkan para pengguna jalan tol.
Agar tetap memperhatikan faktor keselamatan.
Dan selalu mengisi saldo cukup dengan menggunakan e-tol.